Kericuhan mewarnai penggusuran puluhan bangunan tempat tinggal merangkap tempat usaha.
Di Jalan Profesor Dr. Supomo, Menteng Dalam, Tebet, Jakarta Selatan pada Selasa pagi.
Namun upaya warga yang menolak penggusuran ini sia-sia.
Pemilik bangunan menilai pembongkaran yang dilakukan pemerintah Kota Jakarta Selatan tidak manusiawi.
Selain menempati lahan sejak puluhan tahun, mereka juga baru mendapat dua kali surat peringatan.
Dan tidak mendapatkan ganti rugi dari pemerintah.
Bahkan warga menuding lahan yang berada persis di pinggir jalan raya ini diperjualbelikan.
Namun, petugas tetap bertindak tegas hingga 25 bangunan dirobohkan dengan alat berat.
Pemerintah Kota Jakarta Selatan menyatakan pembongkaran ini dilakukan karena bangunan-bangunan.
Yang dijadikan tempat tinggal merangkap tempat usaha ini tidak berizin.
Setelah dilakukan sosialisasi di Kelurahan Menteng Dalam sebanyak 3 kali.
Lalu kita melakukan peringatan untuk mereka bongkar sendiri.
Dan mereka kemudian membongkar sendiri sebanyak 19 bangunan.
Kericuan mewarnai eksekusi tanah dan rumah oleh Pengadilan Negeri Medan di Jalan Sei Batang Serangan.
Petisah, Medan, Sumatera Utara.
Keluarga ahli waris tergugat melakukan perlawanan pada petugas jurusita dan polisi.
Dengan menyiramkan air kotoran dan cabai. Lantaran mendapatkan perlawanan.
Petugas akhirnya membuka paksa gerbang rumah. Kami berharapnya, Pak.
lantaran mendapatkan perlawanan petugas akhirnya membuka paksa gerbang rumah
Eksekusi rumah dilakukan berdasarkan surat keputusan Pengadilan Negeri Medan.
Pembeli rumah Abdul Aziz.
Aziz Balatif selaku penggugat telah memenangkan 6 perkara dalam sengketa ini.
Di Pengadilan Negeri Medan dan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Tim Liputan CNN Indonesia.